Ini dokumen yang harus Ibu tanda tangani. Semuanya.
Kok Bapak nggak ada ya?
Apa jangan-jangan di warung ya?
Kamu tuh ngagetin orang aja.
Ya salah kamu sendiri, jalan tuh nggak lihat-lihat, nggak pakai mata.
Kamu ngapain sih ke sini?
Aku pikir dengan aku sakit terus aku istirahat di rumah.
Aku bisa libur dari ketemu kamu.
Kamu tuh kenapa sih?
Setiap apa-apa yang aku lakukan terhadap kamu.
Kamu selalu mikir itu keinginan aku sendiri.
Terus kamu ngapain sekarang ke sini?
Pakai bawa-bawa buah gitu lagi.
Sekarang kamu nyambi jadi pengantar buah ya?
Ini buah itu titipan Oma untuk kamu.
Kata kamu sakit, jadi aku harus kasih ini ke kamu.
Kamu kenapa sih selalu mikir
Yang jelek-jelek tentang aku.
Ya soalnya dari awal ketemu kamu kesannya udah jelek.
Jadi aku mikirnya yang jelek-jelek.
Ditambah aku ngeliat muka kamu yang jelek.
Kayaknya aku percuma ya datang sini.
Kamu juga kelihatannya udah sembuh, udah gak sakit lagi.
Udah deh, aku langsung balik aja.
Ini buahnya ambil.
Ya udah kamu taruh aja dalam rumah aja.
Tidak terlalu kecil.
Ya, tempatnya ini cukup strategis sekali.
Jadi bagaimana Bapak berminat dengan warung saya?
Bapak mau jual warung peninggalan kakek?
Ngapain di sini?
Pak Firman, Bapak mau jual warung Bapak?
Nggak mungkin Bapak jual warung.
Loh, gimana sih?
Katanya mau dijual.
Kok jadi plin-plan begini sih?
Kalau iya sekarang saya kasih DP-nya.
Begini saja, Pak.
Bagaimana kalau saya pikir-pikir dulu, Pak?
Nanti saya akan hubungin lagi Bapak.
Yang serius dong.
Kalau gini caranya.
Gak usah hubungin saya.
Bapak mau jual warung ini, Pak?
Enggak kok, dah.
Mana mungkin Bapak mau jual warung ini.
Ini kan peninggalan kakek kamu.
Tadi itu cuma ya salah paham aja.
Enggak, tapi tadi orangnya bilang kan Bapak.

Itu bapak kamu kok aneh banget.
Tadi kan kita dengar katanya dia mau jual warungnya dia.
Tapi pas kita tanya katanya enggak.
Kamu ngatain bapakku aneh? Eh, yang aneh tuh.
Justru kamu bilang datang ke sini terpaksa lah.
Udah gitu ngurusin urusan orang lain lagi.
Eh Aida, kamu itu ngomong jangan sembarangan ya.
Aku datang sini karena dipaksa Oma untuk ngejenguk kamu yang katanya sakit atau apalah.
Ternyata kamu malah ribut kayak petasan.
Ya udah, sekarang kan urusan kamu udah selesai.
Kewajiban kamu udah selesai kan?
Kamu udah datang ke sini.
Kalau kamu pulang, pulang aja sana.
Bilang dipaksa-paksa Oma lah. Alasan aja kamu.
Aku juga udah pulang dari tadi kali kalau kamu ngajak berantem kayak gini.
Ih, ini anak cari gara-gara terus nih sama adaku.
Jangan-jangan kamu emang sengaja ngajak aku berantem kan supaya aku nggak pulang dan tetap di sini?

Aduh, maaf, aduh, nggak sengaja.
Udah, jangan sentuh kaki gue. Udah, awas.
Kalian berdua ini sama aja ya.
Sama-sama biang masalah.
Setiap ada kalian, ada masalah.
Apa yang harus aku lakukan untuk menyelamatkan Aida?
Untuk mendapatkan donor jantung.
Kan butuh uang banyak.
Aida mau nanya sesuatu sama Bapak.
Tapi Bapak jawab jujur ya, Pak.
Bapak tadi emang mau ngejual warung itu kan?
Bapak mau jual warung untuk pengobatan.
Maafkan Bapak kalau Bapak sudah berbohong sama kamu tadi.
Tapi terus terang, dah.
Bapak tidak bisa tinggal diam melihat penderitaan kamu.
Papa harus melakukan sesuatu, nak.
Bapak rela menjual semua milik Bapak termasuk warung itu.
Yang penting buat Bapak kamu selamat.
Tapi warung itu kan satu-satunya warisan peninggalan kakek.
Lagi pula kalau warung itu dijual, kita mau hidup dari mana, Pak?
Itu tidak perlu kamu pikirkan, Da.
Bapak masih bisa bekerja walaupun kaki Bapak.
Bapak jangan jual warungnya ya, Pak.
Bapak janji sama Aida, Pak.
Tapi jantung kamu.
Pak, Aida tahu dokter emang ngomong.
Kalau Aida nggak akan bertahan.
Tapi Aida yakin Aida kuat, Pak.
Aida kuat kok, Pak.
Udah, Bapak jangan khawatirin Aida.
Bapak jangan jual warungnya kakek ya, Pak.
Janji ya, Pak, sama Aida, Pak.
Ini dokumen yang harus Ibu tanda tangani.
Semuanya sudah saya evaluasi.
Sih, Bu.
semuanya sudah saya fahamkan
semuanya sudah saya fahamkan
Ya.
Pasti Aksan.
Jangan-jangan dia Aksan yang itu.
Apa hubungannya dia sama Tania?
Hei, aku udah siap kok.
Tapi aku ambil tas bentar ya.
Tan, itu ada Bu Nena.
Aku sama Bu Nena. Mumpung orangnya ada. Boleh.
Aku ngomong. Iya sih, tapi kalau aku menghubungkan
Iksan sama Tante Nena sekarang.
Nanti aku nggak bisa deket.
Lagi sama Aksan. Dan aku
Mohon, aku harus cari ibu aku.
Mungkin Bu Nena tahu tentang informasi ibu aku.
Sekarang kamu jujur deh.
Sebenarnya apa sih alasan kamu selama ini antar jemput aku?
Buat nyelidikin Oma.
Enggak, bukan gitu kok.
Ini sama sekali nggak ada hubungannya sama kamu.
Yang aku tahu kan terakhir kali oma kamu nemuin dompet ibu aku.
Dan saat itu juga aku dengar.
Jadi kamu masih mencurigai saya?
Kalau saya ada hubungannya dengan hilangnya ibu kamu.
Bukan begitu, Bularas.
Kalau kamu masih tetap mencurigai saya.
Saya akan buktikan kalau saya tidak ada hubungannya dengan hilangnya ibu kamu.
Saya akan membantu mencari ibu kandung.
Kalau sampai Bularas ikut campur.
Bisa-bisa nanti malah kebongkar kalau aku dan Bang Anas yang culik perempuan itu.
Oh, nggak usah Bu, nggak perlu. Saya nggak mau ngerepotin.
Karena saya yakin mungkin Ibu punya informasi.
Saya akan tetap membongkar kasus ibu kamu.
Rasanya masih mengganjal untuk saya sebelum persoalan ibu kamu terpecahkan.
Apalagi terakhir-terakhir dia berada di rumah sakit saya.
Nah, sekarang kamu.
Lebih baik kamu antar Tania sekarang ke kampus sebelum terlambat.
Dan ingat janji saya.
Saya akan tetap membantu mencari ibu kamu.
Bentar ya, San.
Masa sih, Fa?
Masa Papa dekat sama wanita di kantornya?
Dan papa malah ngelak gitu.
Katanya papa itu sebenarnya istrinya karyawannya papa.
Soalnya Papa ngasih dia duit banyak banget.
Kamu ketemu papa kamu dengan wanita lain.
Dan papa kamu memberikan uang pada wanita itu?
Dan mereka tuh kelihatannya akrab banget.
Seharusnya kan pakai Pak.
Saat Pak Umar mengurus pabrik tekstil Ibu di Bandung dulu.
Pak Umar sempat menjalin hubungan dengan seorang wanita di desa sana.
Malah saya dengar kabar wanita itu hamil, Bu.
Jangan-jangan dia wanita simpanannya Mas Umar.
Pasti semua ini gara-gara mama pacaran sama papanya Aida.
Jadi papa juga mau ikut-ikutan pacaran sama orang kampungan juga.

Karena selama ini papa tuh nggak pernah deket sama wanita lain.
Fa, kamu jangan marah-marahin mama kayak gitu dong.
Kamu gak boleh nyalahin Mama.
Mama kan udah janji sama aku kalau Mama gak akan deketin papanya Aida lagi.
Kamu nggak tahu ya, Ra?
Mama itu beberapa hari yang lalu nganterin papanya Aida ke makam istrinya.
Kalau Mama udah janji, kenapa Mama masih ngurusin dia?
Apa itu benar, Ma?
Tapi kan Mama udah bilang sama aku kalau Mama nggak akan deketin papanya Aida lagi.
Mama merasa bersalah.
Mama harus bertanggung jawab.
Bersalah, tanggung jawab.
Mama masuk dulu ya.
Mama ke dalam ya.
Sikap mama aneh banget ya.
Aku juga nggak tahu.
Tapi aku lebih berharap Mama deketin papanya Aida gara-gara Mama merasa bersalah.
Karena ternyata Mama yang nabrak orang tuanya Aida.
Daripada aku harus menerima kenyataan kalau Mama jatuh cinta sama papanya Aida.
Jangan sampai deh.
Lihat nih, Dak.
Sepedanya udah aku hias.
Ya ampun, Dan.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Ayo ke kantor.
Biar aku aja yang nganterin pakai ini.
Jantung kamu kan lagi lemah.
Terus kamu nggak boleh kecapean.
Ya ampun, Dan.
Kamu kan juga harus jaga warung.
Tapi aku nggak tenang kalau nggak nganterin kamu sampai kantor.
Jantung kamu kan lemah.
Terus udah harus diganti.
Aku.
aku juga gak tahu
Jantung kamu harus diganti.
Enggak, ini Bondan.
Bondan nggak tahu ngomong apa.
Emang benar jantung kamu harus diganti?
hei morgan betul bang